Jasad Dianti Diah Ayu Putri tiba di rumah duka di Serang, Banten, Selasa siang.
Sementara itu satu korban lain masih dalam perawatan rumah sakit.
Kedatangan jenazah Dianti Diah Ayu Putri di Komplek Kota Serang Baru.
Blok P, Serang, Banten disambut duka.
Bungsu dari tiga bersaudara, pasangan Gatot Cahyono dan Sudiana Susilani itu meninggal.
Setelah sempat dilarikan ke rumah sakit pasca 12 jam terjebak.
Dalam longsoran perimeter selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Musibah yang dialami almarhumah Putri yang baru 7 bulan bekerja.
Di bagian akunting Garuda Maintenance Facility diketahui keluarga.
Dari informasi di media sosial Senin petang.
Sekitar jam 7 lebih orang.
Orang tua nelfon saya, adik kamu kok belum pulang-pulang ya?
Biasanya pulang jam 4.
Ini sampai sekarang ini belum nyampe-nyampe juga di rumah.
Posisi udah hampir 7.30.
Saya buka di internet, katanya emang ada longsor.
Baru saya klarifikasi lagi, saya buka lagi di YouTube.
Ternyata ada bener.
Plat mobil adik saya itu yang ketimpa runtuhan itu.
Selain mendiang Gianti yang akan dimakamkan di pemakaman umum Kecamatan Cipocok Selasa siang.
Insiden longsor di perimeter selatan bandara juga menimpa rekan almarhumah, Mukmainah Saifuddin.
Warga Batu Ceper, Tangerang ini baru berhasil dievakuasi Selasa pagi.
Mukmainah kini dirawat di Rumah Sakit Siloam Karawaci, Tangerang.
Menurut pihak Rumah Sakit Siloam, meski kondisi masih lemah dan shock,
Setelah lebih dari 12 jam terjepit beton longsoran.
Korban masih bisa berinteraksi dengan tim medis.